Ya, pengentasan kemiskinan, pemerataan ekonomi ini menjadi tantangan bagi siapa pun yang melaju dalam pilkada pemilihan kepala daerah.
Jalannya debat terbuka pilkada tak lepas dari kepiawaian para moderator yang memimpin jalannya debat.
Meski mengaku baru sekali memandu debat pilkada, dua moderator debat terbuka Pilgub Jateng putaran pertama mengaku siap menghadapi dinamika debat.
Putri Ayuning Tias dan Tommy Cokro akan memandu debat yang berlangsung Jumat malam nanti.
Persiapan demi persiapan terus dilakukan KPU dan para penyelenggara debat terbuka pemilihan Gubernur Jawa Tengah yang akan digelar perdana Jumat malam.
Termasuk dua moderator yang ditunjuk memandu debat, yaitu Putri Ayuning Tias dan Tommy Tjokro.
Kedua presenter televisi ini mengaku telah melakukan sejumlah persiapan sebelumnya.
Amanat ini bukan tanpa tantangan.
Tantangannya itu adalah.
Tentu saja menjaga netralitas, independensi, karena kami berasal dari media, itu sudah diatur dalam kode etik jurnalistik.
Jadi itu menjadi satu hal ya yang sudah biasa kami lakukan sehari-hari.
Tapi kemudian bagaimanapun kita sekarang berhadapan dengan pasangan calon dan para pendukungnya.
Itu akan menjadi tantangan tersendiri dan kami pun tentu harus siap menerima berbagai kritik yang nanti pasti akan.
Muncul setelah debat publik ini selesai.
Tantangannya adalah membuat agar show terlihat padat, tapi sekaligus juga penuh dengan apa ya.
Gairah dari kedua paslon ini untuk menyampaikan visi misinya.
Sehingga pada saat perdebatan itu muncul akan terasa.

meski terbiasa membawakan acara di jawa tengah
meski terbiasa membawakan acara di jawa tengah
meski terbiasa membawakan acara di jawa tengah
meski terbiasa membawakan acara di jawa tengah

Meski terbiasa membawakan acara debat.
meski terbiasa membawakan acara di jawa tengah
Keduanya mengaku baru sekali ini ditunjuk memandu jalannya debat dalam rangka pemilihan kepala daerah.
Bagi mereka berdua, tugas ini memiliki arti tertentu.
Luar biasa artinya untuk saya.
Pertama artinya saya dipercaya.
Dan kedua, ini adalah saya sangat bahagia bisa menjadi bagian.
Apalagi di Jawa Tengah yang jumlah pemilihnya begitu besar.
Dan termasuk sentra suara untuk pemilu tahun 2019 nanti ya.
Jadi kita lihat ke mana arah angin berjalan dan memang di sini tantangannya sebagai moderator adalah berada di tengah, tidak memihak, dan saya yakin kami pihak penyelenggara bisa melakukan itu semua.
Untuk saya terus terang ini menjadi pengalaman menarik karena beda dengan kita dialog one on one atau misalnya talk show.
Tapi ya persamaannya ketika kita melakukan kayak panel discussion dalam sebuah acara sedikit mirip lah, karena memang waktunya juga dibatasi.
Cuma bagi saya gregetnya adalah ketika ini adalah bagian dari pilgub, bagian dari pilkada gitu.
Jadi energi atau dinamikanya lebih terasa, lebih hangat mungkin nanti.
Belum lagi ada penonton juga ya yang ramai juga nanti.
Putri Ayuningtyas adalah lulusan program S2 jurusan Komunikasi Politik di Universitas Indonesia.
Sedang Tommy Cokro adalah lulusan Central Queensland University.
Dengan jurusan marketing bisnis.
Keduanya telah berkiprah lebih dari satu dekade di dunia jurnalisme.
Hendrawan Setiawan, Semarang.